Sementara itu, Korps Lalu Lintas Korlantas Polri membentuk tim urai kemacetan yang terdiri dari jajaran Polda Banten hingga Polda Jawa Timur untuk mengamankan arus mudik balik Lebaran 2022.
Sebanyak 500 sepeda motor akan dibekali untuk tim pengurai kemacetan.
Penyerahan dilakukan langsung oleh Kakor Lantas Polri Irjen Aan Suhanan.
Pembentukan tim pengurai kemacetan untuk mengantisipasi kepadatan jalan saat arus mudik dan balik Lebaran tahun ini.
Di mana sebanyak 193,6 juta jiwa diprediksi akan melakukan perjalanan mudik.
Strategi untuk melayani masyarakat sangat diperlukan, mengingat jalur darat masih menjadi primadona bagi para pemudik.
Jadi hari ini kita serahkan.
Sebanyak 500 unit kendaraan roda 2 ya untuk tim urai kemacetan.
Terutama nanti untuk antisipasi arus mudik dan arus balik tahun 2024 ini.
Di mana animo masyarakat ini cukup tinggi.
Kemudian kelihat ANEP tahun lalu banyak sekali trouble spot yang mengakibatkan kemacetan maupun perlambatan.
Nanti di tiap polda, mulai dari Banten sampai dengan Jawa Timur, kita bentuk tim urai macet ini.